Pimpinan DPR meminta semua elemen organisasi masyarakat keagamaan berdialog.
Agar tidak terjadi kesalahpahaman dalam memahami fatwa MUI tentang
Larangan penggunaan aksesoris Natal bagi karyawan perusahaan beragama Muslim.
DPR mengimbau silaturahmi perlu dilakukan.
Demi menjaga toleransi beragama menjelang perayaan Natal.
Harus ada dialog lah sekarang ini, didialogkan pihak-pihak terkait.
MUI, pihak kepolisian, dan pihak-pihak mungkin dari kalangan agama yang terkait.
Untuk bisa ada dialog dan ada silaturahmi supaya tidak ada kesalahpahaman.
Sehingga dialog itu nanti bisa saling memahami.
Saya kira ahli-ahli agama Islam, para ulama dengan misalnya dari kalangan Nasrani.
Itu perlu ketemu untuk membicarakan.